Inilah detik-detik saat kereta api Brantas jurusan Jakarta-Blitar menabrak truk trailer yang berhenti di tengah perlintasan Jalan Madukoro, Semarang, Selasa malam.
Kerasnya tabrakan membuat kepala truk terlepas dari badan kemudian meledak dan menyemburkan api.
Kereta akhirnya terhenti setelah menyeret kepala truk sejauh 50 meter.
Nyanggrok itu loh. Palang. Rangkaiannya dulu itu nyanggrok rel bawah.
Karena jaraknya kan hanya dua jengkal.
Ambruk jreg, tidak bisa maju, tidak bisa mundur. Nee.
Beruntung kejadian ini tidak menimbulkan korban jiwa.
Sementara seorang penumpang kereta yang terluka langsung dilarikan ke rumah sakit.
Jiwa tidak ada dari kejadian ini.
Namun ada satu yang terluka.
Dari penumpang kereta api karena melompat dari kereta api tadi.
Sementara itu, dua mobil kren dan forklift diterjunkan untuk mengevakuasi kepala truk dan lokomotif kereta Brantas.
Yang terhenti di tengah jembatan rel Jalan Madukoro, Semarang.
Evakuasi berlangsung hingga Rabu dini hari.
Akibat kecelakaan ini sebanyak 5 kereta api terlambat berangkat dari Stasiun Tawang Semarang, Jawa Tengah.
Yakni KA Harina, KA Argo Sindoro, KA Pandulungan, KA Brawijaya, dan Sembrani.
Semuanya menuju Stasiun Gambir, Jakarta.
Keterlambatan berkisar antara 20 menit hingga 1 jam.
Menunggu jalur kereta normal kembali pasca evakuasi bangkai kendaraan yang terlibat tabrakan.
Keterlambatan terlama dialami oleh KA Brantas yang tabrakan yakni 147 menit.
PT KAI merilis total 10 perjalanan kereta yang mengalami keterlambatan akibat insiden tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia, Semarang, Jawa Tengah.